Cerita kampung halaman yang pertama datang dari Jawa Timur, memiliki garis pantai terpanjang di Jawa.
Beragam tempat wisata unik terhampar di Kabupaten Situbondo.
Salah satunya Kampung Kerapu, tempat pengunjung bisa menikmati pedestrian di atas laut sepanjang lebih dari 500 meter.
Selain itu, pengunjung juga bisa menikmati beragam jenis kerapu budidaya di keramba apung.
Beginilah suasana wisata Kampung Kerapu yang memiliki jalur pedestrian di tengah laut sepanjang lebih dari 500 meter di wilayah Jawa Timur.
Hamparan jembatan melingkar membentuk angka 8, menjorok sejauh 400 meter ke tengah laut.
Dengan membayar tiket masuk Rp5.000, para pengunjung bisa berkeliling di pedestrian ini dan bersuah foto di atas jembatan seolah-olah berada di tengah laut.
Pengunjung juga bisa bersantai di pinggiran jembatan melingkar ini sembari menikmati pemandangan burung-burung air yang terbang mencari ikan di pantai.
Kampung Kerapu ini kan bentuknya unik gitu, ada air mancur di tengah laut, kemudian air mancurnya juga bisa menari.
Kemudian juga ada pedestrian yang juga bisa dijadikan salah satu tempat bagi warga Situbondo itu untuk berolahraga ataupun melihat pemandangan alam yang ada di sini.
Di sini tersedia perahu dengan kapasitas 5 hingga 8 orang.
Untuk mengangkut pengunjung yang ingin melihat puluhan keramba di sekitar jembatan.
Di tengah keramba pengunjung bisa memberi makan ikan kerapu dan melihat aneka jenis ikan kerapu yang dibudidayakan.
Di Keramba Apung ini, pengunjung juga diberi keleluasaan untuk memilih kerapuih dengan harga terjangkau, yaitu Rp9.000 per ons.
Kita bisa langsung menikmati hasil budidaya alam ikan kerapu di sini.
Ada tiga jenis ikan kerapu yang ada di sini.
Kerapu tikus ada, kerapu cantang ada.
Apalagi kerupuk batik juga ada.
Tempat wisata baru ini dibuat pemerintah setempat sebagai upaya melindungi para pembudidaya kerapu keramba jaring apung.
Yang kesulitan karena harga kerapu jatuh sejak ada pembatasan kapal asing masuk ke Indonesia.
Kerapu Situbondo sempat berjaya pada era 2010 hingga 2016.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.